Diduga mengendarai ugal-ugalan, sebuah mobil box menabrak bus yang membawa rombongan anak sekolah di Jalan Raya Puncak Bogor, Jawa Barat.
Akibatnya 3 penumpang terluka lantaran terjepit badan kendaraan.
Kamis siang puluhan warga berusaha mengeluarkan 3 penumpang yang terjepit badan kendaraan yang ringsek usai terlibat tabrakan di Jalan Raya Puncak, Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Beruntung, ketiganya selamat meski mengalami patah tulang.
Selain itu, puluhan penumpang bus yang merupakan pelajar ini mengalami trauma.
Kejadian bermula saat mobil box yang dikendarai Muhammad Reza melaju kencang menerobos kemacetan dari arah Cisarua menuju Puncak.
Saat melintasi jalur menurun, kendaraan menabrak bus berisi rombongan siswa sekolah di jalur berlawanan arah.
Bis mungkin belajar jalan cepat, pelan.
Cuma dari arah yang berlawanan, mobil box kecil nyalip.
Dalam kondisi kecepatannya cukup tinggi. Kita sudah sampai sempat berhenti yang dari.
Arah berlawanan, tidak sempat rem.
Waktu tabrakan kecepatannya masih tinggi.
Sebelum terjadi kecelakaan lalu lintas, kendaraan box tersebut sudah mengambil lajur kanan.
Kemudian pada saat setibanya di TKP, mobil bis datang dari arah berlawanan.
Kemudian dengan kecepatan tinggi kendaraan box ini tidak bisa menghindar lagi.

Untuk korban sendiri ada 3 yang saat ini sudah kita evakuasi ke Rumah Sakit Cisarua.
Yang satu luka berat, yang satu luka ringan.
Akibat kejadian ini, arus lalu lintas di sepanjang jalur Puncak macet parah.
Dua kendaraan yang ringsek langsung dievakuasi ke unit laka PJR Jagorawi.
Hingga Kamis siang, ketiga korban luka masih dirawat di UGD Rumah Sakit Paru Cisarua.
Muhammad Juanda, Bogor.